Mass Rapid Transit MRT atau angkutan massa cepat adalah mega proyek yang ditargetkan mempercepat mobilisasi warga Jakarta dari satu tempat ke tempat lain.
Lalu bagaimana dengan lahan untuk proyek ini?
Dengan luas lahan yang terbatas, penambahan ruas jalan di Jakarta paling mungkin adalah dengan menggunakan konsep jalan layang atau jalur bawah tanah.
Nah, MRT Jakarta menerapkan kedua konsep ini. Kemacetan lalu lintas di Jakarta yang berkepanjangan pada jam-jam sibuk mengancam produktivitas warganya. Mass Rapid Transit (MRT) menjadi solusi.
Bundaran Thamrin. Ruas ini memakai konsep jalan layang. Rutenya dimulai dari Lebak Bulus di selatan hingga Bundaran Senayan. Dan ruas lainnya dibuat dengan konstruksi terowongan bawah tanah.
Rutenya mulai dari Bundaran Senayan hingga Jalan Tamrin.
Jadi keunikan pemborannya itu sendiri seperti apa?
Jadi tadi Pak Dono mengatakan ini karena tanahnya itu spesifik.
Apa yang membuat tanah dari Lebak Bulus ke HI ini sangat spesifik?
Dari sisi kesulitan ini lebih sulit kalau dibandingkan proyek sejenis tunneling di Singapura.
Atau di Kuala Lumpur.
Karena di sana dia limestone, lebih rigid tanahnya.
Di sini kan boleh dikatakan ini floating.
September 2015, mesin bor pertama sepanjang 43 meter dengan bobot lebih dari 320 ton bergerak menembus tanah Jalan Raya Sudirman.
Ada 4 mesin bor yang digunakan bergantian hingga terowongan menembus kawasan Bundaran Thamrin.
Dari sisi teknologi sebenarnya insinyur-insinyurnya mampu ini.
Teknik sipil kita semua dari universitas ini semua anak-anak muda semua.
Itu mampu mengerjakan.
Ini tunnelnya ini buatan Indonesia loh.
Walaupun ada embel-embel perusahaan Jepang ya, tapi pabriknya di Karawang.
Terowongan bawah tanah ini menjadi jalur transportasi kota bawah tanah pertama di Indonesia.
Pengerjaan konstruksi terowongan bawah tanah ini ditargetkan selesai Desember.